Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan penemuan sejumlah uang di kantor Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin oleh KPK merupakan hal yang wajar.
Menurut Jusuf Kalla, setiap pejabat pasti menyimpan uang di setiap ruangan.
Menurut Jusuf Kalla, uang ratusan juta yang ditemukan KPK di ruangan Menteri Agama Lukman Hakim merupakan hal yang lazim.
Karena setiap pejabat pasti menyimpan uang di setiap ruangan untuk keperluan mendesak.
Yusuf Kala menyatakan keprihatinan atas operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi yang diduga terkait lelang jabatan di lingkungan Kementerian Agama.
Kalla berharap Menteri Agama Lukman Hakim tidak terlibat dalam kasus ini.
Menurutnya sudah ketiga kali ada kasus korupsi di Kementerian Agama.
Pertama tentu kita prihatin akan masalah ini.
Namun tentu juga kita harapkan Bapak Menteri Agama, Saudara Menteri Agama itu tidak
Langsung dalam hal ini.
Biar kita serahkan ke KPK atau aparat hukum untuk menyelidiki kasus ini.
Sebenarnya kalau kasus Menteri Agama sayang juga.
Ini ketiga kalinya, bukan kedua.
Said Agil Munawar yang pertama.
Itu kita sangat prihatin.
Tapi mudah-mudahan tidak salah.
Kalau uang di kantor ini di mana-mana.
Pasti kita ada menyiapkan dana cash di kantor untuk hal-hal yang penting.
Kalau kantor saya di geledah, pasti ada uangnya.
Masa dia sekretaris tidak pegang uang?
Kalau mau tiba-tiba mau pergi belanja apa macam-macam.
Mau beli sesuatu.
Selalu namanya kasus kecil.
Dan itu juga menteri itu ada dana operasionalnya.